Kebakaran akibat arus pendek listrik menjadi peristiwa yang banyak terjadi di Indonesia.
Terlebih di kota-kota besar seperti DKI Jakarta.
Sehingga diperlukan kewaspadaan masyarakat dalam mencegahnya. Tahukah Anda bahwa instalasi listrik di dalam rumah merupakan tanggung jawab pemilik rumah? PLN hanya berwenang sampai kWh meter pelanggan. Selain itu, PLN juga akan memasang alat pengaman pada kWh meter, sehingga jika terjadi arus pendek atau korsleting listrik, maka seluruh listrik di rumah akan padam. Namun ada kalanya alat pengaman
Tidak bekerja saat terjadi korslet. Ini akibat jika kWh meter atau sekring diotak-atik sendiri.
Salah satunya apabila MCB atau miniatur circuit breaker yang ada di KWH meter diganjal.
Atau di-bypass untuk memperoleh daya yang lebih besar dari daya kontrak.
Apalagi jika pelanggan menyambung langsung listrik dari jaringan PLN.
Tentunya, tindakan ini sangat berbahaya karena tanpa pengaman.
Lalu apa yang harus kita lakukan untuk mengamankan instalasi listrik di rumah agar terhindar dari kebakaran?
Pertama, jangan otak-atik meter listrik sendiri.
Jika ada kendala, dapat langsung menghubungi kontak senter PLN.
Kedua, cek instalasi arus listrik.
Maksimal 10 tahun sekali.
Selalu pastikan jangan sampai ada kabel rusak karena panas ataupun digigit tikus.
Jika terdapat kerusakan kabel,
Serahkan kepada instalir yang paham instalasi listrik rumah.
Ketiga, cek steker di rumah Anda.
Jika terdapat warna kehitaman di sekitarnya, sebaiknya segera diganti.
Serta jangan menumpuk steker secara berlebihan.
Karena akan menimbulkan panas berlebihan dan berpotensi menimbulkan kebakaran.
Dan terakhir, gunakan peralatan listrik yang berkualitas.
Jangan terkecoh harga yang murah padahal kualitasnya rendah.
jangan lupa untuk memperhatikan dan menjaga listrik di rumah
Listrik memang menjadi kebutuhan pokok bagi masyarakat di kehidupan sehari-hari.
Dengan kita memperhatikan dan menjaga dengan baik instalasi listrik di rumah,
Tentunya diharapkan dapat meminimalisir terjadinya hal yang tidak kita inginkan di kemudian hari.